Memakai masker menjadi salah satu kebiasaan baru yang wajib dilakukan sejak pandemi COVID-19.
Dan ternyata kebiasaan ini membangun inovasi tren fashion di tengah masyarakat. Mendatang hingga 8 November 2020.
Salah satunya penggunaan mastrap atau tali pengait masker dengan berbagai model.
Fungsi utama tali masker adalah untuk memudahkan pengguna menyimpan masker.
Di saat tertentu, seperti saat harus makan, minum, atau berolahraga. Tinggal melepas masker dan.
Digantungkan di leher agar aman dan tidak mudah hilang. Kini tali masker hadir dengan
Model yang bisa disesuaikan, baik bagi laki-laki maupun perempuan. Prefernya masker itu yang
Bahannya suede atau yang kain-kain begini. Karena dia kan kalau mungkin buat cowok kalau yang
Suede ini lebih nyaman ya. Kalau buat cewek, apalagi yang berhijab kan lebih nyaman mungkin, atau lebih.
Ngincer yang glamor, yang fashionnya lebih mencolok gitu kan. Cuman kalau buat cowok-cowok
Lebih milih yang simple sama nyaman aja sih. Firdausi Nuzula yang akrab.
Disapa Uci adalah salah satu pembuat tali pengait masker. Uci melihat tren tali masker sebagai
Peluang usaha dan menjajakan karya tari masker lewat kanal media sosial Instagram @home.
_pita dengan harga Rp55.000 hingga Rp95.000. Tali masker karyanya dibuat dari berbagai
Bahan dasar, mulai dari bahan sweat, manik-manik, bebatuan etnik, hingga rangkaian rantai cantik.
Yang model rantai seperti itu biasanya cenderung yang buat ke kantor, orang kerja.
Nah, itu lebih terlihat rantai ada yang simple, kalau yang simple biasa dipakai buat ke kantor, tapi kalau untuk yang
Glamor, bisa buat kondangan. Bahan dasar membuat tali pengait masker cukup mudah didapatkan. Harganya pun
Terjangkau jika dibeli dalam jumlah banyak. Jadi, tidak sulit bagi Anda yang ingin mencoba membuat di
Nah, kalau yang udah jago ini biasanya membuat strap masker membutuhkan hanya 10 menit. Tapi
Kalau saya ini sebagai pemula kira-kira kurang lebih 30 menit lah maksimal.
Pembuat tali masker lain, Anjani, sudah mulai menjual tali masker.
Buatannya sejak Agustus 2020.
Lewat Instagram @motaagel, ia menjajakan tali masker dengan mayoritas bahan utama.
Berupa manik-manik cantik.
Pembeli juga dipersilakan membuat pesanan tali masker sesuai selera.
Biasanya pembeli banyak yang beli warna-warna natural gitu sih, Kak.
Warna hitam, putih, atau abu-abu.
Karena mungkin biar lebih mudah menyesuaikan dengan outfit hari itu gitu.
Nah, strap mask yang satu ini berbeda.
Karya desainer fashion asal Malang Gerio ini menggunakan pernak-pernik yang lebih mewah.
Seperti mutiara dan berlian.
Harga termurah mulai ratusan ribu bergantung pada pernak pernik yang dipakai.
Dan tingkat kesulitan pembuatannya.
Sementara itu harga termahal bisa mencapai jutaan rupiah.
Bergantung pada kadar emas yang digunakan.
Mengikuti tren menggunakan mastrap boleh saja. Oke, Pak Ustadz.
Namun jangan lupa.
Tetap menegakkan protokol kesehatan ketat.
Kalau bisa, jangan melepas masker saat pandemi seperti ini.
Siva Maulida, Muhammad Wahyudi, Jakarta.